Keputusan rapat pleno Partai Golkar yang akan mengganti Mahyudin dengan Titiek Soeharto sebagai wakil ketua MPR.
Mendapatkan penolakan dari politikus asal Kalimantan tersebut.
Mahyudin sempat bereaksi keras atas penggantian dirinya.
Namun ia menyebut akan terlebih dahulu membahasnya bersama pimpinan MPR yang lain.
Nunggu aja kalau memang apa yang terjadi, saya kan tidak mau berandai-andai apa yang terjadi.
Ya saya mengambil langkah-langkah berikutnya, kira-kira begitu.
Jadi misalnya sebagai pimpinan MPR ya kalau memang ada usulan penggantian.
Ya kita terima, kita bahas dulu sesuai aturan.
Kalau apakah bisa dijalankan, apakah enggak.
Yang pasti nanti kan hari Rabu kita kan ada rapat gabungan pimpinan dengan para pimpinan fraksi.
Berkaitan dengan pengisian wakil ketua tambahan ya.
Ya itu ya pasti setiap masuk kan akan dibahas di pimpinan.
Jadi saya tidak mau berandai-andai terlalu jauh.
Nanti kita malah.
Ribut duluan tanpa ada yang jelas apa yang diributkan.
Barang ini juga belum kelihatan, kira-kira begitu kan.
Baru isu semuanya nih, baru rumor semuanya.
Jadi sampai hari ini kita tidak ada penyampaian surat dari partai juga belum ada.
Langsung saja kita berbincang bersama Wakil Ketua MPR Mahyudin.
Terutama dari fraksi Golkar yang juga wakil ketua Dewan Pakar Partai Golkar.
Selamat malam Pak Mahyudin, terima kasih sudah hadir.
Kami juga masih menunggu sambungan telepon.
Dengan Andi Sinulingga yang merupakan salah satu ketua DPP dari Partai Golkar.
Pak Mahyudin, tadi Pak Mahyudin mengatakan ada dua peristiwa yang merekam Pak Mahyudin.
Pernyataan di gedung parlemen dan satu lagi tadi yang baru saja kita saksikan.
Itu juga di gedung parlemen Pak ya, di DPR.
Tetapi ketika pertama kita melihat pernyataan Pak Mahyudin.
Seperti kaget sebenarnya ketika mendengar hasil rapat pleno.
Bahwa Pak Mahyudin akan diganti dengan Ibu Titi.
Bahkan sempat melontarkan.
Ada barter politik.
Tapi sejauh ini bagaimana soal penggantian posisi Anda dari Ketua MPR oleh DPP Golkar?
Ya, ini kan mungkin berawal daripada adanya aspirasi dari kader kader perempuan.
Yang kemarin disampaikan oleh Pak Airlangga Hartarto pada saat pelantikan.
PPG ya.
bahwa beliau menyampaikan
Bahwa beliau menyampaikan.
Akan.
Mendorong kader perempuan untuk duduk di pimpinan MPR RI.
Saya waktu itu belum tidak menangkap apakah sekarang, apakah yang akan datang ya.
Namun malamnya ditindaklanjuti dengan.
Saya dengar ada rapat pleno.
Persetujuan untuk mengganti saya selaku pimpinan MPR dengan Mbak Titi.
Ya, yang saya dengar.
Nah, tentu saja sebenarnya sih sah-sah saja.
Ada hal semacam itu di dalam dinamika berpartai ya.
Namun demikian kan segala sesuatunya itu harus berdasarkan aturan dan perundang undangan.
Nah, MPR sendiri itu dasarnya adalah Undang-Undang MD3.
Undang-undang tentang yang mengatur tentang MPR ya.
Salah satunya juga mengatur tentang pergantian pimpinan MPR.
Nah, pergantian pimpinan MPR itu diatur di dalam.
Undang Undang Nomor 17 2014 pasal 17 itu adalah.
Pimpinan MPR berhenti itu apabila dia meninggal dunia.
Mengundurkan diri atau berhalangan tetap.
Jadi tiga hal itu aja.
Jadi tidak ada sebenarnya usulan atas usulan partai politik.
Beda kalau pimpinan DPR.
Pimpinan DPR memang alasan itu ada, dia diberhentikan karena atas usulan partai politik.
Nah, oleh karena itu ya kita tidak dalam.
Saya tidak dalam kapasitas mau melawan keputusan DPP.
Melakukan perlawanan tidak dalam kapasitas itu.
Ya silahkan aja berproses.
Kalau memang ada suratnya masuk kan akan dibahas.
Tentu di MPR sendiri apabila memang tidak ada dasar hukumnya.
Tentu tidak bisa diproses.
Tapi sebenarnya Pak Erlangga sendiri sudah sempat bertemu Pak Mahyudi tidak?
Karena kan sempat saling pemahaman di publiknya menjadi siapa yang ada kesan salah satu yang berbohong begitu loh.
Pak Erlangga tadi katanya sudah Pak Mahyudin kok menolak sempat bertemu ini.
Pernah bertemu tidak sebenarnya membicarakan soal ini posisi ini?
Pernah beliau menyampaikan, saya ketemu beliau.
Waktu itu memang saya sih melihat ini ada yang mengolah-olah barang ini gitu loh.
Waktu itu kan tiba-tiba ada berita di media online bahwa ada rencana penggantian saya.
Ternyata hari itu yang masuk surat ke DPR adalah penggantian pimpinan fraksi.
Tapi disebutkan penggantian pimpinan MPR.
Nah, itu sempat saya tanyakan sama ketua.
Umum, Tum, ini ada masalah apa?
Terus kata beliau, ya nanti kita ketemu deh bicara.
Nah, waktu ketemu bicara itulah beliau sampaikan rencana rolling atau mutasi daripada alat kelengkapan DPR termasuk MPR.
Nah, termasuk menyampaikan bahwa posisi saya akan diganti dengan Mbak Titi.
Oh, sudah pernah langsung disampaikan seperti itu ya?
Iya, sudah disampaikan sama saya.
Ya tidak ada dalam rangka pengembangan kader.
Saya sendiri merasa saya kader yang masuk dalam kategori PDLT.
Kalau di Golkar itu dalam pengembangan kader itu ada ukuran gitu.
PDLT itu prestasi, dedikasi, loyalitas, dan tercela ya.
Saya merasa tidak ada masalah.
Jadi menurut saya kalau ada mutasi rolling, ya kalau tidak ada dasarnya saya merasa sedikit agak janggal.
Kenapa kok di rolling?
Ya, akhirnya ya saya bilang ya udah kalau gitu.
Saya juga tentu harus berkonsultasi dulu dengan keluarga saya, dengan para senior-senior.
Ya kalau memang mereka juga nggak ada masalah ya nanti kita bicara lagi.
Jadi belum ada keputusan saya setuju atau tidak setuju.
Ya kan, apalagi kan ini masalahnya tadi.
Untuk mengganti saya itu kan harus ada tiga hal itu.
Saya mati tidak.
Berhalangan tetap tidak.
Ya mengundurkan diri juga.
Konteks pertemuan itu diminta mungkin untuk mengundurkan diri itu mungkin.
Ya mana bisa orang mau dipaksa suruh mundur, gimana ceritanya.
Tapi saya pikir ada komunikasi mungkin yang harus memang harus diperbaikin lagi.
Artinya dengan bisa saja Pak Ketua Umum ada salah masukan berkaitan dengan undang-undang yang ada di MD3.
Jadi ya semuanya juga belum jelas kan, suratnya juga belum ada.
Ya, saya berharap DPP bisa.
Tapi sudah ada pernyataan begitu sebenarnya.
Tadi selain Pak Airlangga juga ada pernyataan sebelumnya yang kami juga cuplik, kami kutip dari sejumlah media online begitu ya.
Yang termasuk dari tim kami sendiri juga.
Dari Pak TB Aceh Hasan Satsili begitu ya.
Yang menyebutkan bahwa Pak Mahyudin sudah sepakat dengan sudah bertemu dengan Pak Ketua Umum.
Dan setuju dan mengetahui lah kenapa harus ada terjadi rotasi ini.
Pak Aceh kan tidak tahu pertemuan saya dengan ketua umum kan tidak tahu.
Yang tahu pertemuan saya sama ketum kan saya dengan ketum.
Kan ketemu berdua aja ya.
Mungkin mereka menganalisa analisa.
Oke, kita akan lihat nanti bagaimana aturan yang dimaksud dalam Undang-Undang MD3 soal mundurnya atau soal digantinya pimpinan MPR sesuai dengan Undang-Undang MD3.
Kita akan melihatnya setelah jeda berikut ini.
Kita lihat aturan Undang-Undang MD3 tentang bila mana seorang salah satu pimpinan MPR RI dapat digantikan oleh partainya.
Baik, dari pasal 17 ayat 1 ini, pimpinan MPR dapat berhenti dari jabatannya karena meninggal dunia, mengundurkan diri, atau diberhentikan.
Pimpinan MPR dalam pasal 17 ayat 2 ini ya, pimpinan MPR diberhentikan sebagaimana dimaksud pada ayat.
1 huruf C.
Apabila diberhentikan sebagai anggota DPR.
Atau anggota DPD.
Atau B. Tidak dapat melaksanakan tugas secara berkelanjutan atau berhalangan tetap.
Ini yang dimaksud berhalangan tetap ya, Pak Mahyudin, sebagai pimpinan MPR.
Ya, itu tadi aturan yang mengatur.
Jadi yang seperti persis tadi yang disebutkan oleh Pak Mahyudin, tiga aturan itu.
Tapi ya itu tadi Pak pertanyaannya.
Kalau misalnya yang diinginkan adalah mengundurkan diri itu sendiri begitu Pak.
Dalam pembicaraan kan pembicaraannya kan pertemuan antara ketua.
dalam pembicaraannya kan pertemuan antara pimpinan mpr dan mpr
Apa yang menjadi alasan waktu itu sehingga kemudian Anda diminta untuk digantikan dalam posisi yang lain?
Kalau ditanya itu jangan tanya sama saya, tanya sama Pak Erlangga.
Saat itu apa yang disampaikan maksudnya?
Ya, dia bilang untuk rolling aja agar Pak Mahyudin itu kan, Pak Mahyudin itu kader muda yang potensial, prestasi bagus.
Nah, Pak Muhyiddin itu perlu posisi-posisi yang.
Bervariasi supaya ke depan mempromosikannya juga lebih gampang lagi.
Mempromosikan untuk apa waktunya? Waktu itu dia sampaikan.
Bisa aja katanya mungkin nanti kalau kita pemilu pilpres kita menang, ya mungkin kita dapat jatah menteri 3 atau 4, Pak Mahyudin bisa dimasukkan di kabinet. Ya.
Saya kan senyum-senyum aja dengar.
Ya, yang ada aja saya mau diganti, masa kita mengharap yang ke depan ini kan menurut saya ya agak sedikit.
Jadi sempat dijanjikan potensi nama Pak Mahyudin kalau mau diganti dari posisi wakil ketua MPR bisa masuk ke jajaran kabinet begitu ya?
Bicaranya seperti itu, tapi ya saya tidak tahu persis apa yang ada di benaknya Pak Ketua Umum ya.
Tapi saya sendiri ya bilang tadi, saya bilang nanti saya diskusi dulu lah sama keluarga, saya pikir-pikir dulu.
Nah, kalau ditanya saya alasan saya misalnya tidak mau mundur, ya saya juga pasti jawab.

Kan saya tidak punya alasan untuk mundur. Kerja saya bagus, tidak ada komplain, saya tidak bermasalah, tidak korup, tidak nyuri, tidak melanggar etika. Ya alasan apa saya mundur?
Baik, Pak, tapi kan kemudian selain tiga hal di Undang-Undang MD3 tadi ya, tetapi ada juga kalau tidak salah dalam Undang-Undang MD3 itu bahwa alat kelengkapan dewan ini adalah hak fraksi.
Loh, ini.
Kepanjangan tangan dari DPP partai. Bagaimana Pak?
MPR bukan alat kelengkapan dewan. MPR ini majelis permusyawaratan rakyat yang alat kalau pimpinan DPR memang itu masuk di dalam alat kelengkapan dewan.
Kalau MPR tidak masuk di dalam alat kelengkapan dewan.
Jadi memang ke depan mestinya undang-undang itu, MPR itu undang-undang sendiri, DPR itu undang-undang sendiri, DPD itu undang-undang sendiri.
Sekarang kan dicampur aduk. Jadi kadang-kadang orang.
Bias gitu loh. Karena memang kalau di DPR, pimpinan DPR itu bisa diganti atas usulan partai politiknya.
Jadi tadi diberhentikan kalau di MPR hanya ada dua poin, diberhentikan dari keanggotaan DPR, kemudian atau berhalangan tetap.
Tapi kalau di DPR itu poinnya dari A sampai G. Jadi banyak item yang bisa mengganti pimpinan DPR. Memang berbeda perlakuan di pimpinan DPR dan pimpinan MPR.
Itu sempat Anda sampaikan kepada Pak Erlangga tidak?
Saya tidak menyampaikan itu. Saya pikir kan beliau juga di dalam DPP kan banyak memang ahli-ahli hukum ya.
Menerjemahkan. Dan saya dengar juga waktu rapat pimpinan pengurus harian itu Pak Haji Samsudin, Pak.
Siapa itu Pak, saya lupa, Pak Ibnu Munsir udah menyampaikan juga hal ini.
Menyampaikan bahwa tidak akan mudah mengganti.
Salah satu anggota partai yang ada di kursi pimpinan MPR.
Baik, kita akan lihat kembali pernyataan dari Pak Airlangga Hartarto.
Ketika berbicara soal rencana mengganti posisi Anda, Pak Mahyudin ya.
Dari posisi Wakil Ketua MPR RI.
Makanya kami sedang berproses.
Kemarin kan kami sudah rapat, jadi tentu sewajarnya seperti pada saat kami melakukan pergantian ketua DPR, kami berkonsultasi dulu.
Sehingga sesudah berkonsultasi baru proses administrasinya menyusul.
Alasan mengganti.
Sudah bicara. Kemarin kita sudah bahas dalam rapat.
Tapi hari ini di depan wartawan di DPR tadi Pak Mahyudin menolak, Pak.
Tadi dia bilang, Pak Mahyudin bilang bahwa Bapak sudah jadi menteri beliau.
Tugas lain apa, Pak?
Tugas yang ditawarkan ke Pak Mahyudin sendiri apa rencana?
Nanti kita sampaikan. Ya.
Kalau harus pergantian sendiri pastinya kapan sih, Pak?
Ini namanya berproses.
Ya, berapa lama waktunya, Pak?
Kita lihat di MPR dan di internal.
Pak, soal marah-marah Mahyudin tadi DPR gimana, Pak?
Enggak, saya nggak dengar marah-marah.
Tadi beliau.
Kan Bapak menyampaikan setuju.
Tapi beliau mengelak bahwa itu tidak benar. Itu bagaimana?
Baik, Pak. Terima kasih banyak.
Jadi intinya masih berproses, Pak. Artinya memang dijalankan ini rencana penggantian Pak Mahyudi.
Saya sih berharap bahwa Partai Golkar kan lagi fokus untuk pemenangan pemilu.
Jadi yang hal-hal yang begini yang bisa menimbulkan.
Polemik sebaiknya ya kita belakangkan dulu.
Ya kalau mau diproses ya juga tidak ada masalah. Saya juga taat hukum.
Jadi kalau memang prosesnya pada akhirnya saya harus tidak jadi wakil ketua MPR juga saya tidak masalah.
Tapi yang paling penting semuanya harus berproses secara hukum yang berlaku.
Sesuai hukum yang berlaku.
Kalau sesuai aturan seperti yang Anda pegang di Undang Undang 23, katakanlah memang itu yang menjadi landasan yang kuat begitu Pak ya.
tapi kalau karena parah
Tapi kalau karena partai yang meminta agar Anda mengundurkan diri dalam konteks memang kepentingan internal partai misalnya begitu Pak.
Jadi Anda diminta untuk mengikuti kepentingan partai, bukan soal aturan hak siapa yang berhak mengundurkan Anda atau tidak begitu.
Tapi untuk kepentingan partai, apakah Anda memilih untuk berseberangan dengan?
Saya tidak pernah berpikir berseberangan dengan partai ya.
Loyalitas saya dengan partai itu saya kira tidak perlu diragukan.
Saya jadi pengurus Partai Golkar ini dari pengurus tingkat desa.
Saya menapak karir dari desa, kecamatan.
Saya jadi ketua kabupaten, ketua provinsi.
Keluarga saya semuanya di Golkar, tidak satupun yang di partai lain.
Ya nggak usah diragukan lagi loyalitas saya kepada partai.
Saya pasti berjuang mengabdi untuk partai.
Tapi kalau apa namanya tidak sesuai aturan, tentu saya juga tidak akan.
jadi semuanya harus sesuai aturan
baik itu aturan partai maupun aturan perundangan
baik itu aturan partai maupun aturan perundangan
Baik itu aturan partai maupun aturan perundang.

baik itu aturan partai maupun aturan perundangan
Kalau saya dibilang marah-marah, saya nggak marah-marah.
Memang gaya bahasanya orang Kalimantan memang begitu.
Kadang-kadang agak kencang gitu kan, kita nggak bisa ngomong pelan-pelan.
Jadi mohon maaf kalau ada yang menganggap saya marah-marah, saya nggak marah-marah.
Maksudnya mungkin menolak yang disebut tadi itu. Ya.
Ya kalau tidak ada prosesnya ya pasti.
Saya bilang kan saya tidak dalam kapasitas yang menolak.
Yang menolak pasti undang-undang nanti yang menolak.
Jadi kalau nanti memang ada surat masuk ya dibahas di pimpinan.
Tapi saya berharap sih dengan ini.
Ya, Pak Ketua Umum mempertimbangkan kembali.
Jika perlu dirapatkan kembali di pleno.
Daripada kita bikin kisruh nanti ya sudah lah.
Kita bicara baik baik lagi gimana langkah terbaik bagi Partai Golkar.
Oke, kemudian Anda pun sempat bertanya tanya juga.
Kalau saya bekerja dengan baik, kenapa saya harus mundur begitu kan?
Kenapa harus diminta untuk mengundurkan diri?
Ini juga menjadi pertanyaan publik.
Tapi kemudian kita semua tertarik dengan pernyataan Anda yang seperti ini.
Kita dengarkan kembali pernyataan Pak Mahyudin.
Nunggu aja kalau memang apa yang terjadi.
Saya kan tidak mau berandai-andai apa yang terjadi.
Ya saya mengambil langkah-langkah berikutnya, kira-kira begitu.
Jadi misalnya sebagai pimpinan MPR ya kalau memang ada usulan penggantian.
Ya kita terima, kita bahas dulu sesuai aturan.
Kalau apakah bisa dijalankan, apakah enggak.
Yang pasti nanti kan hari Rabu kita kan ada rapat gabungan pimpinan dengan para pimpinan fraksi.
Berkaitan dengan pengisian.
Wakil ketua tambahan ya.
Ya itu ya pasti setiap masuk kan akan dibahas di pimpinan.
Jadi saya tidak mau berandai-andai terlalu jauh.
Nanti kita malah ribut duluan tanpa ada yang jelas apa yang diributkan.
Barang ini juga belum kelihatan, kira-kira begitu kan.
Baru isu semuanya nih, baru rumor semuanya.
Jadi sampai hari ini kita tidak ada penyampaian surat dari partai juga belum ada.
Ya, kita lihat satu lagi pernyataan dari
Pak Mahyudin yang ingin kita ulas akibat pernyataan ini berikut ini.
Mungkin saya ada perbedaan gaya politik dengan ketua umum.
Bisa jadi antara ini masalah suka atau tidak suka ya.
Tapi kan memang gaung ini kan memang semenjak.
Munas kemarin sudah ada gaungnya karena memang rumornya.
Memang ada kesepakatan Mbak Titi tidak maju calon ketua umum.
Dipromosikan untuk jadi Wakil Ketua MPR RI.
Saya kira dalam politik seperti itu biasa-biasa saja ya.
Terjadi. Jadi saya menghadapi dingin-dingin saja.
Tapi katanya Mas Wahyudin sudah bersedia untuk mengundurkan diri, betul nggak sih?
Ya, saya tidak ada agenda untuk mengundurkan diri.
Jadi kemungkinan besar ya kita tunggu saja apakah surat dari DPP akan masuk ke MPR.
Ya, kalau masuk ke MPR biasanya kita akan bahas di pimpinan.
Tapi saya kira di pimpinan MPR juga akan taat asas, taat hukum.
Ya, dari undang-undang.
Jadi saya sangat percaya bahwa di MPR tidak akan melanggar undang-undang.
Jadi tidak akan ditindaklanjutin.
Di antara panjang pernyataan tadi yang paling menarik adalah ketika Anda sempat menyinggung.
Kenapa posisinya diberikan kepada Mbak Titi?
Dugaannya ada barter politik saat Munas yang lalu.
Agar aklamasi Mbak Titi tidak maju jadi ketua umum.
Pak Erlangga aklamasi terpilih sebagai ketua umum.
Konsekuensinya adalah memberikan posisi wakil ketua MPR.
Ya, itu kan sudah saya sampaikan tadi rumor.
Anda dengar dari mana rumor ini?
Rumor ini ya dengar bisik-bisik dari arena Munas.
Makanya sempat memang kan isu pergantian saya itu kan bukan sekarang sebenarnya.
Oh, memang Anda dengarnya sudah lama?
Munas dulu kan bahkan sempat beredar selebaran-selebaran misalnya.
Cuma kan waktu itu kita bicara sama ketua umum juga.
Saya bilang bahwa kan ini udah tanggung juga.
Jadi tidak ada urgensinya juga penggantian-penggantian.
Ya, kalau saya diberikan kepercayaan oleh partai tetap jadi pimpinan MPR.
Saya dalam kapasitas tidak mau bikin kisruh.
Saya mau Partai Golkar ini lebih fokus kepada pemenangan pemilu.
Syukur-syukur kita bilang bisa dapat wakil presiden.
Kalau kita tetap kita sudah putuskan mengusung Pak Jokowi sebagai calon presiden.
Daripada berkonflik maksudnya.
Daripada masalah-masalah yang tidak perlu dibahas.
Waktu itu Pak Ketua Umum juga bilang ya sudah kita jalan aja dulu.
Apa langkah Anda kalau misalnya hal ini tetap proses dan dijalankan?
Ya, saya kan dalam tadi saya sampaikan, saya sih sebenarnya enggan berandai-andai ya.
Erlangga tadi mengatakan proses tetap berjalan.
Ya biarin aja berjalan.
Kalau memang berjalan kan di MPR juga akan berjalan kan.
Di MPR akan berjalan.
Kalau dia memang saya sih yakin di pimpinan MPR, karena tadi kita juga ada rapat pimpinan MPR.
Kalau itu mungkin ya tidak ada jalan.
Kecuali kalau Mahyudin mengundurkan diri.
Ini di dalam pimpinan MPR.
Jadi saya sangat yakin bahwa pimpinan MPR tidak dalam kapasitas mau menabrak Undang-Undang MD 3.
Jadi kalau itu tentu tidak akan jalan di pimpinan MPR.
Tapi tetap Anda akan mempertahankan posisinya sebagai wakil ketua MPR ini?
Ya, seperti saya sampaikan tadi, saya tidak punya ada agenda mengundurkan diri.
Sama seperti Anda kalau tidak ada merasa salah kerja bagus disuruh mengundurkan diri pasti Anda juga tidak mau kan.
Pasti akan ada pertanyaan begitu.
Bertanya, salah apa saya kan begitu kan.
Dan saya sudah tanya, saya memang tidak ada salah apa-apa.
oh ada jawaban dari pak erlangga bahwa anda tidak punya salah apa apa
ya memang saya sudah tanya saya salah
Hanya proses penyegaran.
Ya hanya urus proses penyegaran rotasi kader itu aja.
Jadi ya saya kira saya sih tidak dalam kapasitas senang berkonflik.
Saya orang pekerja.
Saya ingin bekerja menyelesaikan tugas saya sebagai MPR untuk mengabdi kepada bangsa dan negara. Jadi.
Jadi saya sebenarnya tidak senang proses yang rame-rame seperti ini.
Baik, terima kasih Pak Mahyudin atas waktunya memberikan konfirmasi ke CNN Indonesia Prime News.
Kita lihat nanti dinamikanya seperti apa.
Ada tanggapan dari DPP Partai Golkar.
Karena memang sejauh ini kami juga sudah menghubungi setiap anggota DPP.
Bahkan dari Sekjen untuk bisa hadir berbincang bersama Pak Mahyudin.
Tapi sayangnya belum terkonfirmasi sampai detik ini berakhir.
Terima kasih Pak Mahyudin.
Ya, dan setelah jeda berikut ini kami akan hadirkan perbincangan dengan Ketua Umum Partai Nasional Demokrat.
Yang telah kami rekam beberapa saat yang lalu.
CNN Indonesia Prime News Spesial segera kembali.